Setelah melapor belasan orang yang tergabung dalam komunitas pecinta kucing.
Cat Lover in the World mendatangi Mapolsek Ciparay, Kabupaten Bandung.
Untuk melimpahkan berkas laporan ke polisi yang sebelumnya sudah ditujukan ke Mapolda Jabar.
Mereka melaporkan kasus terkait adanya video viral dua ekor anjing yang menyerang seekor anak kucing.
Yang diduga sengaja dilakukan oleh perekam video.
Rabu siang, belasan orang yang tergabung dalam komunitas pecinta kucing.
Cat Lover in the World atau Kelau melapor ke Polsek Ciparay, Kabupaten Bandung.
Terkait video viral perkelahian dua anjing dan seekor kucing.
Sebelumnya, Klaus sudah melapor ke Polda Jabar, namun disarankan untuk melaporkan ke Polsek Ciparay.
Kita itu yang pertama tentang video yang viral masalah anak kucing yang diadu sama anjing.
Dua ekor anjing sama dengan akun nama Andika.
Tapi kita nggak tahu nih Andika ini siapa.
Makanya kita minta pihak Polsek untuk bantu mengusut tentang video yang beredar.
Karena kita dari komunitas pecinta kucing, apa ya, penyayang kucing, aktivis kucing.
Sangat menentang tentang kegiatan ini, apalagi disebarkan di sosial media. Gitu.
Sementara itu, Kanit Reskrim Polsek Ciparay membenarkan bahwa video itu berasal dari wilayahnya.
Namun pihaknya masih menunggu proses pelimpahan kasus itu dari Polda Jawa Barat.
Meminta maaf dengan.
Rabu pagi, pemuda bernama Muhammad Yopik Riyadi
Mengunggah video berdurasi 33 detik yang berisikan permohonan maaf atas perlakuannya terhadap kucing tersebut.
Meskipun demikian, pengacara Cat Lover in the World tetap akan memproses kasus kekerasan terhadap hewan tersebut sampai tuntas.
Sebagai efek jera bagi pelaku lainnya.
Sebelumnya, sebuah video berdurasi 47 detik tersebar yang menunjukkan kekerasan terhadap kucing kecil.
Yang diadu dengan dua anjing berukuran besar.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.